Tapi kira-kira siapa nih ada di balik ini semua begitu?
Sambil menunggu nanti bagaimana tim pencari fakta ini bekerja dan semoga cepat memberikan hasilnya. Iya.
Dari netizen misalnya, dukungan untuk Novel Baswedan terus mengalir.
Dan di antaranya ada tagar ya Save Novel Baswedan yang memenuhi timeline di Twitter.
Kita lihat komentar-komentarnya seperti apa.
Indonesia Corruption Watch atau ICW mengunggah cuitan yang mengecam keras teror terhadap Novel Baswedan.
Negara bertanggung jawab untuk usut dan tangkap pelakunya.
Kemudian ada hashtag Save Novel Baswedan, ada juga hashtag Kita Novel Baswedan.
Dan ICW juga mengunggah foto aksi yang dilakukan koalisi masyarakat sipil tidak lama setelah Novel diberitakan disiram oleh air keras.
Selain itu ada cuitan politisi sekaligus Ketua DPR Setia Novanto.
Ia menilai Novel adalah sosok yang memiliki integritas dan profesional.
Ia mendukung sepenuhnya penyelamatan KPK baik dari segi lembaga maupun juga personal.
Cuitan tidak hanya datang dari Jakarta ya, tapi juga ada dari Wali Kota Bandung, utamanya Ridwan Kamil.
Ini juga merespon kejadian yang menimpa Novel Baswedan.
Ia menulis, kami segenap warga Kota Bandung turut prihatin atas musibah yang menimpa.

Kami berdoa semoga segera pulih.
Salam anti korupsi dari Bandung.
Dari netizen Budiman Mutakin, ia mengunggah foto yang juga viral tentang kami melawan bersama Novel Baswedan.
Lalu juga ada dari Richard Rando Sidebu.
Teror kepada penyidik KPK Novel Baswedan adalah bentuk keputusasaan para koruptor.